Kecamatan Medan Marelan. Mohon bantuannya damkar.
Warga Jalan Titi Pahlawan, Medan Marelan, Sumatera Utara dikejutkan dengan terbakarnya mobil tangki Pertamina bermuatan 24 kiloliter bensin Kamis siang.
Api dengan cepat membakar mobil tangki yang berhenti dan menyebabkan sekitar 4 kali ledakan.
Sehingga menghanguskan semua bagian mobil tangki dan sebuah mobil pick up yang ada di sampingnya.
Saksi mata mengatakan api menyala saat sejumlah orang sedang mengambil minyak dari tangki dan dipindah ke ember di mobil pick-up dengan selang.
Seorang pelaku bahkan sempat ditolong warga karena pakaian dan bagian tubuhnya ikut terbakar.
Saya lagi jual es kelapa, ada yang beli, dia nanya, "Pak, orang tuh ngapain?"
Oh, kencing, nggak tahu lah apa tuh kencing, ambil minyak, saya bilang. Oh.
Nanti meledak bang kebakaran, udah terjadi kebakaran langsung.
Sementara polisi dan pihak Pertamina masih menyelidiki penyebab kebakaran dan dugaan pencurian bahan bakar.
Kondisi kendaraan tangkinya ini meledak dan total hancur.
Rusak. Ada korban luka atau korban jiwa, Pak?
Sementara ada satu orang supir daripada pickup.
Di Jakarta, sebuah mobil sport terbakar di Jalan Suryo Kebayoran Baru, Jakarta Selatan pada Kamis pagi.
Menurut saksi mata di lokasi kejadian, percikan api.
Tiba-tiba muncul pada bagian mesin mobil dan menjalar hingga menghanguskan mobil.
Diduga kebakaran terjadi akibat korsleting listrik pada bagian mesin.
Beruntung sang pengendara mobil berhasil menyelamatkan diri.
Akibat peristiwa ini, arus lalu lintas dari arah Blok S menuju Mampang Prapatan sempat tersendat.
Tim Liputan CNN Indonesia.